Saya akan mengajak Anda ke rumah yang ada di Graha Permai Land di Banjarnegara, Jawa Tengah.
Dan ini saya untuk memastikan, saya mungkin akan dengan Mas siapa?
Mas. Mas.
Namanya Mas Yuda.
Mas Yuda. Oke, Mas Yuda.
Ini saya mau mengkonfirmasi, ini rumah siapa yang Mas Yuda jagain di sini?
Rumahnya Pak Wahyu.
Rumahnya Pak Wahyu.
Dan Mas Yuda mulai kerja di sini sejak kapan?
Oh, sejak dari kemarin.
Siapa yang memerintahkan?
Pemerintah Pak.
Jadi sudah terkonfirmasi ini betul sekali rumah komisioner KPU Wahyu Setiawan.
Yang kemarin ditangkap oleh KPK.
Dan seperti Anda bisa lihat, rumah ini cukup besar ya.
Terdiri dari tiga blok.
Terus kemudian blok A6 ini merupakan rumah hunian.
Dan yang terakhir di ujung sana ini adalah
Satu blok lagi atau satu kapling lagi ini merupakan tempat parkir.
Dan seperti Anda lihat,
Kondisi rumah ini.
Kalau dibandingkan dengan rumah-rumah yang lain yang ada di tempat ini.
Ini cukup berbeda.
Karakter tersendiri dengan.
Terus kemudian ada pendopo.
Dan memang terkesan cukup mewah.
Terkait dengan harga sendiri.
Di tempat ini.
Tidak murah karena.
Di kawasan perumahan ini merupakan
Perumahan dengan tipe yang
Cukup besar begitu.
Jika tiga kapling ini dijadikan satu.
Tentunya lebih dari 1 miliar.